Gabungan kelompok buruh dari Konfederasi Serikat Pekerja Indonesia KSPI.
Konfederasi Serikat Pekerja Seluruh Indonesia KSPSI.
Dan Federasi Serikat Pekerja Metal Indonesia FSPMI.
Memenuhi lokasi Medan Merdeka Barat, Jakarta Pusat sejak pagi.
Mereka kembali menyuarakan penolakan atas UU Omnibus Law Cipta Kerja.
Para demonstran meminta Presiden Joko Widodo mengeluarkan.
Perpu pengganti Undang-Undang Omnibus Law Cipta Kerja.
Yang lebih memperhatikan kesejahteraan buruh.
Serta adanya ketentuan untuk menaikkan upah buruh tahun 2022.
Sementara itu, Polda Metro Jaya menerjunkan 7.766 personel gabungan TNI Polri.
Untuk mengamankan jalannya aksi.
Aparat akan disebar di dua lokasi demo.
TNI maupun Polri juga dari pemerintah daerah.
Lihat situasi yang ada.
Nanti kita lihat kekuatan seperti apa nanti yang turun dari teman-teman yang mengunjuk rasa.
Apakah perlu ada cadangkan kita turunkan?
Cadangan kita turunkan nanti akan kita berkembang di lapangan nantinya.
Selain di lokasi demonstrasi.
Polda Metro Jaya juga menyiagakan 8.000 personel cadangan.
Yang berada di kawasan Monas dan Mapolda Metro Jaya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.